Puluhan kali melakukan aksi pencurian sepeda motor dan jambret.
Dua pria dibekuk tim anti bandit Polres Gowa, Sulawesi Selatan pada Rabu pagi.
Bahkan penangkapan berjalan dramatis.
Lantaran salah satu tersangka nekat kabur.
Meski dalam kondisi tangan terikat.
Awalnya saat dicegat, pelaku hendak mengelabui petugas dengan memalsukan identitasnya.
Namun wajah residivis kambuhan ini tak mampu mengelabuhi mata petugas.
Hingga dilakukan pengembangan dan menunjukkan rumah persembunyian rekannya.
Di rumah salah satu tersangka MO, polisi pun menemukan sejumlah narkoba.
Berupa sejumlah paket sabu dan puluhan butir tramadol.
Dalam peristiwa ini, polisi juga berhasil menyita dua unit sepeda motor hasil curian.

Kedua pelaku digelandang ke Mapolres Gowa.
Dalam menjalankan aksinya, kedua pelaku menggunakan beragam modus.
Seperti berpura-pura meminta pertolongan kepada korbannya.
Serta mengaku sebagai polisi dan tak segan melukai korbannya.
Modusmu sendiri seperti apa?
Modusku cuma untuk menumpang.
Pura-pura bilang antar dulu ke sana, sudah diantar.

Pura bilang, kamu ambil dulu itu sana.
Di motornya saya bawa lari motor.
Dapat dipastikan kedua residivis ini kembali meringkuk di sel tahanan.
Dan terancam hukuman 7 tahun penjara.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.